Dan ASN yang telah menyelenggarakan pemeriksaan kesehatan untuk kami.
Kami merasa sangat tertib, sangat well organized, efisien, profesional.
Saya sangat berterima kasih dan saya bangga dengan dokter-dokter, tenaga kesehatan, perawat, putra-putri Indonesia yang sangat profesional.
Walaupun saya harus mengakui tiap pemeriksaan kesehatan saya selalu dak dikduk, agak was-was.
Dan sampai sekarang masih was-was nunggu vonis.
Tapi alhamdulillah kayaknya tadi dokter-dokter dan perawat banyak senyumnya.
Jadi kayaknya lumayan hasil pemeriksaan.
Saya kira itu dari saya.
Sekali lagi, seluruh tim, terima kasih saya yang sedalam-dalamnya.
Terima kasih dan silakan Mas Gibran menyampaikan.
Persiapan tidak ada yang khusus, tapi memang tadi malam kan suruh puasa.
Pagi saya masih sempat berenang.
Ya, siap mental.
Karena saya ini terus terang aja.
Ini di depan banyak orang loh.
Saya mantan Kopassus, tapi saya takut disuntik jarum.
Jadi, tapi alhamdulillah tadi yang ambil darah sangat profesional, tidak terasa.
Dulu saya waktu aktif lebih baik saya terjun 10 kali daripada disuntik.
Tapi sekarang ya harus tunduk sama dokter.
Itu dia tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Baca Pres Prabowo Subianto bersama dengan ditemani dengan Bacawa Pres Gibran Rakabuming Raka.
Yang sudah selesai menjalani tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Sedikit berkelakar tadi Prabowo Subianto mengatakan justru lebih takut dengan jarum suntik.
Dibandingkan harus terjun puluhan kali ketika menjadi Kopassus.
Dan kita lihat nanti seperti apa hasil, walaupun tadi dianggap Prabowo Subianto mengatakan sedikit deg-degan.
Walaupun sudah melakukan persiapan.
Kita lihat nanti hasilnya seperti apa dari tes kesehatan yang sudah dijalani oleh.
Tiga paslon Ganjar Pranowo, kemudian ada Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto beserta dengan cawapresnya.
Di RSPAD Jakarta Pusat.
Besok Jumat jam 2 siang akan diumumkan.